Pengerjaan proyek tol Semarang Demak terus dikebut.
Dalam tinjauannya, Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo menegaskan
Proyek tol ini bisa menjadi solusi untuk menyelesaikan persoalan banjirop.
Yang kerap melanda kawasan pesisir.
Pembangunan Tol Semarang Demak terus dikebut.
Proyek jalan tol dari Sayung sampai Demak seksi kedua sepanjang 16,31 km.
Dengan nilai proyek 5,7 triliun rupiah ini.
Ditargetkan rampung bertepatan dengan perayaan Sumpah Pemuda 28 Oktober tahun 2022 mendatang.
Jumat 26 November kemarin bersama Komisaris PT Pembangunan Perumahan Andi Gani Nena Wea.
Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Meninjau progres percepatan proyek pembangunan langsung.
Di lokasi di Desa Loireng, Kecamatan Sayung, Demak.
Diketahui proyek tol Semarang Demak ini memiliki dua seksi pekerjaan.
Seksi pertama yakni ruas Kaligawe sampai Sayung dengan panjang 10,39 km.
Proyek seksi pertama ini baru mulai digarap.
Kemudian seksi kedua di ruas Sayung Demak dikerjakan lebih awal.
Secara keseluruhan, tol ini ditargetkan selesai tahun 2024 mendatang.
Gubernur Ganjar sangat mengapresiasi kecepatan proyek ini.
Menurutnya.
Tol Semarang Demak merupakan ikhtiar untuk menyelesaikan permasalahan cukup lama.
Di sekitar kedua daerah itu.
Untuk apa? Untuk meyakinkan pada publik progresnya bagus, pekerjaannya bagus.
Dan kemudian ada harapan masyarakat.
Ya, Kaligawe tidak akan macet, ada alternatifnya.
Karena dari Semarang sampai ke Demak, sampai ke Kudus, Bapak Ibu tahu,
Sehingga industri yang tumbuh di sana juga luar biasa.
Selain itu, gubernur juga optimis.
Persoalan banjirop yang kerap melanda beberapa daerah di sekitar Sayung.
Juga bisa tertangani dengan adanya tol.